Kerukunan umat beragama.
Inilah Mamuju, ibu kota Provinsi Sulawesi Barat.
Meski terdengar asing sebagai destinasi wisata,
Tempat ini memiliki bentang alam yang indah.
Tempatnya berada di antara pesisir pantai dan pegunungan.
Dengan jumlah penduduk hampir 300 ribu jiwa.
Mamuju memiliki berbagai potensi wisata yang menarik untuk ditelusuri.
Pantai ini merupakan bagian dari Teluk Mamuju.
Mata saya pun tertuju pada sebuah gong raksasa.
Yang berada persis di depan anjungan pantai.
Gong ini diberi nama Gong Perdamaian Nusantara.
Karena diharapkan menjadi simbol dari kerukunan umat beragama.
Dan juga masyarakat yang ada di seluruh Indonesia.
Gong Perdamaian diresmikan pada tahun 2015.
Melengkapi rangkaian gong perdamaian.
Gong ini juga menjadi simbol bahwa Mamuju siap.
Menuju pusat peradaban ekonomi dunia.
Seperti arti Mamuju yang berasal dari kata mau dan maju.
Dari sini terlihat pula sebuah pulau yang jadi ikon wisata bahari Kabupaten Mamuju.
Selain jadi objek wisata, pulau seluas 6 km persegi ini
Juga berperan sebagai hutan kota bagi Kabupaten Mamuju.
Untuk menyeberang, kita bisa naik perahu motor.
Yang tersedia di pelabuhan tempat pelelangan ikan.
Selamat datang di Pulau Karapuang.
Tadi untuk menuju ke sini saya naik perahu motor.
Waktu tempuhnya dari Mamuju kurang lebih 15 sampai dengan 20 menit.
Tarifnya juga relatif terjangkau, hanya Rp15.000.
Saja untuk satu kali perjalanan.
Nah, saya akan coba naik jet ski.
Jet ski bisa disewa dengan tarif Rp650.000 per jam.
Atau Rp100.000 untuk 3 kali putaran.
Pak, Karampuang itu artinya apa sih, Pak?
Karampuang itu ada dua bahasa, ada dua arti ya.
Satu Karampuang itu rembulan, bulan purnama.
Yang kedua, Karampuang itu karang raja.
Karang yang besar.
Jadi ibaratnya Pulau Karampuang itu diibaratkan.
Ada sebuah gundukan karang yang teramat besar.
Sehingga terbentuklah satu pulau.
Lanjut, saatnya kita mengeksplorasi keindahan bawah laut Pulau Karampuang.

Untuk snorkeling, pengunjung bisa menyewa masker selam dengan tarif Rp10.000.
Ekosistem bawah laut Pulau Karampuang memang masih terjaga keasriannya.
Selain terumbu karang yang cantik dan berwarna-warni,
Terdapat juga aneka biota laut yang memanjakan mata.
Pada kedalaman 2 hingga 3 meter saja, pemandangan sudah menakjubkan.
Pulau ini pernah meraih nominasi Anugerah Pesona Indonesia.
2016 untuk kategori surga tersembunyi terpopuler.
Yang diselenggarakan Kementerian Pariwisata.
Puas bermain air, saatnya kita mengisi perut dengan makanan khas warga setempat.
Ikan duang, dan lokarodo.
Di Mamuju, dahulu beras memang terbilang langka.
Sehingga sebagai pengganti nasi,
Warga biasa menggantinya dengan olahan sagu, singkong, atau pisang.
Kenapa tidak pakai pisang yang sudah matang, Bu, kalau bikin loka?
Kalau sudah matang kan udah manis. Kalau ini.
Jadi memang Nyarinya yang mudanya ya Bu ya, yang mudanya.
Yang justru yang belum manis yang dimasak biasa.
Pisang direbus selama 30 menit hingga empuk.
Sambil menunggu pisang direbus,
Parutan kelapa disiapkan.
Kelapa yang sudah diparut kemudian diperas hingga menjadi santan.
Lalu dimasak bersama pisang yang sudah empuk.
Masyarakat Mamuju biasa menyebut ikan kecil-kecil ini.
Dengan sebutan ikan seribu atau ikan duang.
Saya beruntung karena ikan duang hanya ada di waktu-waktu.
Ikan duang ditumis dengan bumbu bawang merah, cabai, tomat, kunyit bubuk, penyedap rasa, dan minyak kelapa.
Tak perlu ditambah garam lagi, karena rasa ikannya sudah cukup asin.
Ikan duang ini sekilas sih memang kelihatannya kayak teri ya.
Cuma pas dicoba langsung dia ini lebih lembut karena memang tidak ada tulangnya.
Rempah-rempahnya pas, ini juga rasanya enak banget menyerap.
Dan pas banget makannya sama loka ataupun pisang.
Lo karodo siola duang. Manyamang.
Mamuju bisa jadi referensi Anda yang ingin mengeksplorasi Pulau Sulawesi lebih dalam.
Nabila Putri, Muhammad Iqbal, Mamuju, Sulawesi Barat.